Keinformasi lain, sebuah kapal motor penumpang antar pulau tenggelam di perairan Makassar.
Kapal yang membawa puluhan penumpang karam di sekitar Paotere dan Pulau Barang Lompo.
Dikutip dari detik.com, hingga kini evakuasi dan pencarian korban yang hilang terus dilakukan.
Karena belum diketahui pasti berapa jumlah penumpang dan awak kapal.
Kabid Humas Polda Sulawesi Selatan, Kombes Pol Diki Sondani mengatakan,
Korban tewas sementara yang berhasil ditemukan 13 orang dan 24 orang selamat.
Para korban saat ini berada di dua rumah sakit, yaitu Rumah Sakit Angkatan Laut Jala Amari.
Dan Rumah Sakit Akademis Jauri Makassar.
Meninggal sekitar 8 orang sementara ini. Terus untuk di rumah sakit? Orang. Di rumah sakit 8, di pulau diperkirakan ada 5 orang. Kalau untuk total penumpang kira-kira berapa, Bang? Sekitar 35. Ini tujuannya ke mana, Bang, kapal ini? Ke Pulau Barang Lompo.
Ada Ahmad Syamsuddin, jurnalis foto CNN Indonesia di Makassar.
Ahmad, saat ini Anda berada di mana? Seperti apa kronologis kecelakaan kapal?
Baik Putri, saat ini saya berada di pelataran Rumah Sakit TNI Angkatan Laut Jalan Mari.
Di depan ruang jenazah beberapa keluarga memadati halaman rumah sakit untuk memastikan keadaan kerabat mereka.
Yang sementara berada di ruang jenazah.
Dan ruang perawatan.
Untuk sementara di ruang jenazah ada 8 jenazah dari korban yang sebagian besar adalah wanita dan anak-anak.
Dari korban kapal longboat tersebut yang naas tadi siang.
Sementara lainnya masih dirawat, Putri.
Ahmad, kronologisnya seperti apa? Pukul berapa kapal ini mulai berlayar?
Kemudian kapan diketahui persisnya kapal tenggelam?
Dari Basarnas dan polisi, dari informasi yang dikumpulkan, kapal ini berlayar dari Pelabuhan Paotere
Sekitar pukul 13.15 waktu Indonesia Tengah.
Belum cukup sejam berlayar, kapal tipe longboat yang bernama Arista ini terhantam gelombang.
Dari jarak di perairan dari Makassar itu baru berkisar sekitar 1 mil laut, Putri.
Apa yang terjadi? Apakah penumpangnya berlebihan?
Atau apakah ada ombak, cuacanya seperti apa saat terjadi kecelakaan?
Secara umum cuaca di perairan Makassar relatif cerah.
Namun penyebab lainnya tentu masih dalam pencarian karena tidak adanya jumlah pasti dari penumpang ini.
Jadi belum bisa didapat kesimpulan apakah penyebab kecelakaan termasuk di antaranya karena kapal ini overload.
Karena kapal sejenis ini itu biasanya tidak memiliki manifest, namun dugaan sementara kapal berkapasitas 30 orang ini.
Ditumpangi oleh lebih dari jumlah yang seharusnya. Itu dugaan awal, Putri.
Ahmad, jadi sejauh ini sudah 13 orang ditemukan meninggal, 24 orang dibawa ke rumah sakit.
Betul masih itu datanya atau ada yang lebih baru?
Untuk sementara masih itu Putri, 8 orang ada di Rumah Sakit TNI Angkatan Laut Jalamari.
Lainnya masih berada di pulau dan sementara proses evakuasi menuju Kota Makassar.
Untuk selanjutnya juga dibawa ke rumah sakit ini untuk pemulasaran jenazah.
Untuk sementara masih informasi itu yang beredar bersama kami di sini, Putri.
Ahmad, rata-rata mereka yang menumpangi kapal ini berasal dari mana?
Umumnya korban ini berasal dari Pulau Baranglompo.
Mereka kan biasanya ke kota Makassar untuk berbelanja dan kebutuhan Lebaran lainnya.
Lalu kembali ke pulau mereka yang berjarak sekitar 1,5 jam perjalanan, Putri.
Sekitar 1,5 jam perjalanan. Pencarian sampai saat ini masih dilakukan?
Pencarian masih sementara dilakukan.
Tim Basarnas menurunkan 42 orang personil dan dua alat utama berupa kapal laut dan kapal motor karet. Putri.
Kondisi di rumah sakit yang Anda lihat seperti apa? Bisa gambarkan kepada kami?
Kondisi di rumah sakit di sini, puluhan warga dan kerabat dari korban itu datang untuk melihat kondisi korban mereka.
Dan beberapa ambulans sudah tiba di pelataran rumah sakit untuk.
Menjemput jenazah yang akan dibawa ke kampung halaman mereka di Kabupaten Maros.
Kabupaten Maros ini sendiri berbatasan langsung dengan kota Makassar, Putri.
Satu dua jenazah yang berasal dari sana dan akan dimakamkan di sana.
Ahmad, betul sebagian besar korban adalah perempuan dan anak-anak?
Sebagian besar korban adalah perempuan dan anak-anak, Putri.
Apa saja yang dikerahkan oleh tim SAR saat ini untuk mencari korban yang diduga masih hilang?
Tim Basarnas Makassar selain menurunkan alat utama mereka, yaitu KM Antasena, kapal motor besar, dan kapal karet yang berpatroli di sekitar perairan Makassar.
Juga dibantu oleh nelayan-nelayan yang juga membawa kapal mereka untuk membantu proses pencarian.
Kapal lainnya juga dari Polairut, Kepolisian Udara Laut dan Udara, juga diturunkan untuk membantu proses pencarian, Putri.
Ahmad, apakah ini kecelakaan pertama yang terjadi di jalur Makassar Barang Lompo atau sudah pernah terjadi sebelumnya?

Oke, baik. Artinya sekarang penyelidikan masih belum bisa dilakukan, yang dilakukan sekarang hanya evakuasi.
Ahmad Syamsuddin, kami tunggu terus informasi terbaru dari Anda, dari Makassar. Terima kasih, Ahmad.